Tuh Reva lagi semangat-semangatnya cari tahu.
Tuh papinya Reva tuh lagi selek gitu sama Adriana. Dan ini momen yang tepat buat
Reva ngasih tahu ke papinya kalau Adriana itu masih cinta sama mantannya. Nah, kalian semua kan tahu. Iya, Raya. Pokoknya sekarang.
Konsentrasi belajar. Jangan memikirkan hal yang lain.
Gue yakin tidak lama lagi Raya bakal bisa nerima gue sebagai bapaknya.
Gue harus nunjukin ke Raya kalau gue lebih baik daripada Rama.
Karena gue yakin hati Kinanti, mamanya Raya pun seperti itu.
Dia menikah sama Rama karena terpaksa aja.
Cintanya Kinanti pasti untuk gua. Berani-berani.
berani beraninya kalian mengganggu jalannya gue

Misalkan sekarang tiba-tiba Reva tahu dari orang lain, kan kasihan juga.
Teh Iya. Si A.
Kalau boleh nawar.
Mendingan di luar saja.
Takut ada fitnah.
Ya udah tuh silahkan duduk.
Buah-buahan tadi teh.
Sengaja beli buah-buahan.
Buat Teh Iya.
Oh, alhamdulillah, makasih, A.
Tapi kok sengaja sih?
Ya sengaja tuh, masa tidak disengaja?
Ah, Teh Iya mah bisa aja.
Bagaimana keadaannya sekarang?
Alhamdulillah udah baikan.
Terus gimana itu keadaannya ibu?
Oh, teh manis.
Alhamdulillah sekarang teh sudah mendingan.
Terus sekarang teh Abah yang suka jagain.
Dan kelihatannya juga teh.